Indikasi pelaku ada 3.
Ada tiga, bahwa berdasarkan informasi mereka menyeberang dari Cilacap ke perbatasan Jawa Barat.
Pistol rakitan ya.
Pistol rakitannya.
Diimbau kepada masyarakat bila mana baik transaksi keuangan yang dalam jumlah besar.
Agar untuk meminta pengamanan pihak kepolisian.
Pihak kepolisian karena antisipasi tindak kejahatan.
Kemudian rumah-rumah atau adanya seperti bank, kemudian money changer.
Lengkapi dengan CCTV, kemudian ada call center kepolisian atau menghubungi Babin Kamtibmas.